Sidang etik terhadap Ketua KPK Firli Bahuri dengan agenda pembacaan putusan telah selesai digelar pada Kamis pagi.
Dalam pembacaan putusan, Firli Bahuri ditetapkan melanggar kode etik terkait penggunaan helikopter mewah.
Dewan Pengawas KPK menjatuhkan sanksi ringan terhadap Ketua KPK Firli Bahuri terkait pelanggaran kode etik atas laporan naik helikopter mewah saat berkunjung ke Sumatera Selatan.
Sidang etik digelar atas tindak lanjut dari laporan Masyarakat Anti Korupsi Indonesia atau MAKI kepada Dewan Pengawas KPK soal adanya pelanggaran kode etik Ketua KPK terkait larangan bagi pimpinan KPK bergaya hidup mewah.
Maki juga melaporkan Firli menaiki helikopter milik perusahaan swasta dari Palembang menuju Baturaja.
Makam tersebut baru selesai dibangun periksa dan terperiksa berpikir apabila sudah begini biasanya Di luar pikiran terperiksa juga mohon maaf atas.